Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengaku telah mengirim surat ke istana.
Untuk mempertanyakan kejelasan status Pulau G.
Basuki menyebut tidak bisa membatalkan pembangunan Pulau G.
Tanpa adanya surat keputusan dari Presiden RI.
Surat tersebut dikirim ke istana pada 1 Juli lalu.
Setelah adanya pernyataan kesepakatan Komite Gabungan Pemberhentian Pembangunan Pulau G.
Yang disampaikan Menteri Koordinator Kemaritiman Rizal Ramli pada 30 Juni lalu.
Selain mempertanyakan keputusan komite gabungan yang terdiri atas tiga kementerian dalam surat itu.
Pemerintah Provinsi DKI menyertakan sejumlah fakta pembangunan Pulau G.
Fakta tersebut di antaranya adanya perizinan dan bukti yang menyatakan.
Lokasi pembangunan Pulau G tidak memotong pipa gas ataupun kabel PLN.
Saya tidak mungkin membatalkan sebuah reklamasi.
Kalau saya membatalkan hanya seorang menteri, berarti saya melawan Kepres dong.
Saya bilang harusnya menteri.
Kirim surat kepada presiden, minta batalin kan.
Nah, kalau minta batalin kan biasanya mesti rapat.
Keputusan Komite Gabungan Reklamasi Pantai Utara Jakarta melarang PT Agung Podomoro Land.
Meneruskan pembangunan Pulau G mulai menuai kontroversi.
Keputusan yang dibacakan Menteri Koordinator Kemaritiman Rizal Ramli ini.
Disebut-sebut berbeda dengan hasil rekomendasi tim.
Yang sebenarnya tidak menganjurkan penghentian reklamasi Pulau G.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pun merasa
Ada yang janggal dalam keputusan Menko Rizal tersebut.
Setelah menjadi bola liar politik beberapa waktu lalu.
Polemik reklamasi Pantai Utara Jakarta masuk ke babak yang baru.
Komite Bersama Reklamasi Teluk Jakarta memutuskan.
Melarang PT Agung Podomoro Land meneruskan pembangunan Pulau G.
Menko Kemaritiman Rizal Ramli yang memimpin koordinasi tim ini menilai.
Pembangunan Pulau G termasuk dalam kategori pelanggaran berat.
Karena mengancam berbagai sektor.
Sebut saja lingkungan hidup, objek vital strategis, pelabuhan, dan lalu lintas laut.
Pembangunan pulau ini juga dinilai merugikan eksistensi nelayan lokal.
Komite Gabungan dan para menteri sepakat bahwa Pulau G masuk di dalam pelanggaran berat.
Jadi kesimpulan kami, contoh pelanggaran Pulau G adalah Pulau G.
Oleh karena itu kami putuskan untuk dibatalkan untuk waktu seterusnya.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok merasa
Keputusan Menko Maritim Rizal Ramli ini memang janggal.
Usai diumumkan, belum ada pemberitahuan resmi kepada Ahok hingga saat ini.
Surat cuma ngomong di media, memang bisa ngomong media doang.
Dia kirim ke presiden mesti ratas kan, mesti putusin secara rapat terbatas saya kira.
Dari tim waktu kajian nggak ada nyebutin membatalkan Pulau G.
Nggak ada menyebutkan dia melewati pipa gas dan pipa PLN.
Justru Pulau G itu adalah pulau yang sudah dipotong ukurannya karena masalah pipa.
Terus ada satu pulau dihilangkan.
Kepres dulu ya, udah dihilangkan.
Jadi saya juga nggak ngerti alasan.
Senada dengan Gubernur Ahok, juru bicara Presiden Johan Budi juga memastikan.
Bahwa hingga saat ini belum ada surat dari Menko Rizal Ramli.
Yang memberitahukan tentang pembatalan reklamasi Pulau G kepada Presiden.
Kelanjutan pembatalan ini nantinya akan dibahas dalam rapat dengan Presiden Joko Widodo.
Ada yang menanyakan itu kemarin ke saya.
Soal apakah ada surat yang ditujukan kepada Presiden.
Second opinion ya, kalau nggak salah.
Tadi saya cek.
Belum sampai ke meja presiden ya.
Diharapkan Komite dan Menko Rizal Ramli bisa segera membuka dokumen pembatalan reklamasi Pulau G kepada publik.
Dengan demikian, keputusan yang dinilai sebagian kalangan menyimpan bau anyir politisasi menjelang pemilihan kepala daerah DKI tahun depan ini.
Bisa dilihat secara terang benerang kebenarannya.
Polemik antara Menko Maritim dan Sumber Daya Rizal Ramli dan Gubernur DKI Basuki.
osumis kuhn mantan anggota dewan kelautan indonesia
Soal reklamasi ini semakin lama semakin bergeser ke arah politis. Kami akan
Mantan anggota Dewan Kelautan Indonesia. Selamat malam, Pak Sumiarso. Selamat malam. Baik, lalu juga melalui sambungan telepon.
Ada Bayu Dwi Anggono yang merupakan akademisi hukum tata negara.
Tapi kami masih terus mencoba untuk menghubunginya kembali.
Tadi sempat terputus.
Lalu ada sambungan telepon juga dengan Muslim Arbi dari Gerakan Aliansi Laskar Anti Korupsi.
Selamat malam, Pak Muslim.
Baik, kita akan coba nanti hubungin kembali.
Sebelumnya kita akan lihat beberapa perbedaan argumentasi berikut ini.
Sebentar lagi publik akan tahu lah.
Dari tiga tim itu rekomendasi masing-masing itu kan terbuka untuk publik.
Apa yang dikatakan, kalau saya boleh bacakan ya.
Silakan Pak.
Dari kebijakan teknis reklamasi.
Berdasarkan hasil kajian teknis reklamasi detail untuk 17 pulau.
Terlampir KKP dengan pertimbangan sosial ekonomi.
Masyarakat Nelayan Undang-Undang 7 Tahun 2000.
Dan dampak reklamasi serta pemanfaatan ruang laut.
Memperhatikan kepentingan nasional seperti listrik dan gas.
Maka direkomendasikan dari 17 pulau reklamasi.
Pulau C, D, dan N dapat dilanjutkan dengan beberapa penyesuaian.
Untuk 14 pulau reklamasi dalam kurung pulau A, B, C, A, B, E, F, G, H.
Seorang lagi G H I J K L M tanpa N ya.
Ini termasuk G Pak ya?
Direkomendasikan perlu dilakukan penajaman kajian dan berdiskusi.
Dengan Provinsi DKI Jakarta untuk meredesain.
Dengan mempertimbangkan azas manfaat dan opsi solusi.
Pada semua permasalahan yang teridentifikasi.
Clear sekali kan?
Ini rekomendasi tim gabungan sebenarnya.
Saya tidak tahu apa pasti ada di benaknya Pak Rizal Ramli.
Tetapi yang jelas adalah rekomendasi.
Tim tidak seperti itu.
Mungkin saja saat saat terakhir.
Ya, beliau menganggap bahwa mungkin kalau tanpa ada sebuah kejutan.
Mungkin tidak seksi hasil kerja tim tiga ini gitu ya.
Sehingga ya tadi dikatakan bahwa ini dihentikan.
Melihatnya ini bukan keputusan, ini rekomendasi ya.
Tapi rekomendasi ini mengagetkan.
Tentunya di sisi dunia bisnis kan.
Barangnya sudah jadi 18%.
Proses izinnya dulu ada.
Terlepas dari bentuk apa izinnya.
Itu tadi bermasalah gitu kan.
Kemudian tim bekerja 2 bulan.
Ya, lalu tidak ada dalam rekomendasi tim tadi.
Ya, mengatakan Pulau G dibatalkan.
Itu tidak ada tuh betul ya?
Tiba-tiba kemudian diumumkan dibatalkan.
Publik bisa mengakses nggak itu, Pak?
Bisa, sebentar lagi bisa.
Karena ini kan terbuka.
Ini kan hak publik untuk mengetahuinya gitu ya.
Memang kalau Anda lihat.
Keputusan itu adalah keputusan bagian dari keputusan draft keputusan sementara.
Yang diajukan tim.
Itu bukan keputusan final.
Keputusan final setelah rapat diputuskan.
Setelah melihat pertimbangan diputuskan.
Itu yang diputuskan terakhir.
Yang disampaikan Pak Menko.
yang disampaikan pak minggu itu yang terakhir
Jadi memang orang kok berbeda.
Ya wajar kalau ke dalam satu rapat ada draft yang diasuhkan.
Setelah melihat semua data ya harus ada keputusan.
Dan keputusan itu harus tegas, tidak bisa.
Pak Muslim Arbi yang merupakan koordinator Galak.
Selamat malam, Pak Muslim.
Baik, Pak Muslim.
Saya ingin Anda untuk mengomentari begitu pendapat bahwa.
Bukannya untuk membatalkan.
Reklamasi Pulau G tetapi meredesain.
Bagaimana Anda melihat kemudian konvers dari Menko Rizal Ramli bahwa
Reklamasi di Pulau G ini dibatalkan?
Ya, baik, Mas.
Keputusan yang diambil oleh Menko Maritim dan Sumber Daya Rizal Ramli.
Itu sebetulnya sudah tepat.
Alasannya?
Alasan pertama bahwa.
Memang tekanan publik itu sangat kuat sekali.
Dari nelayan, dari LSM.
Dan dari rakyat dan dari para pakar.
Menghendaki tentang persoalan reklamasi tersebut.
Nah, jadi itu yang pertama.
Kan juga sudah ada putusan dari Pengadilan Tata Usaha Negara.
Ya kan yang membatalkan itu.
Persoalan rekomendasi itu kan sebetulnya.
Itu hanya melihat aspirasi yang berkembang di masyarakat.
Dan keputusan hukum di pengadilan.
Jadi sebetulnya.
Itulah yang diinginkan.
Oleh publik tentang persoalan reklamasi Pulau G.
Dan pulau-pulau lainnya.
Karena melihat kepentingan yang besar nasional.
Kemudian kepentingan nelayan.
Juga kepentingan tentang persoalan.
Khususnya di DKI sendiri.
Nah, jadi dalam ini.
Gerakan Aliansi Rakyat Anti Korupsi.
Itu mendukung keputusan Menko Rizal Ramli.
Nah, jadi keputusan itu.
Menurut kami itu adalah aspirasi.
Jadi poinnya adalah tekanan publik.
Dan juga berdasarkan putusan PT UN.
Tetapi bagaimana jika ini kemudian.
Seperti yang disampaikan juga oleh Gubernur Ahok.
Bahwa tidak bisa menteri membatalkan sebuah kebijakan.
keputusan pt un
Ya, jadi begini, Mas.
Presiden itu kan tidak ujuk ujuk.
kepres itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Itu kan memang apa nama menjadi payung di situ.
Tetapi tidak akan mungkin seorang presiden.
Itu mengambil keputusan.
Sendiri, jalan sendiri.
Tanpa menerima masukan masukan dari menteri menteri dan menkonya.
Menteri-menteri dan Menko-nya itu sudah jelas.
Mengakomodir pendapat publik.
Kemudian punya dasar hukum.
Kan gitu dia.
Jadi saya kira sebetulnya.
Dalam hal ini kita minta kepada saudara Gubernur DKI.
Saudara Basuki Cahayapurnama.
Melihat ini dalam perspektif bahwa.
Sebagai seorang kepala daerah.
Dia tidak bisa.
Kesannya kan seakan-akan mengadu domba antara Menko dan Presiden.
Dan bahkan sebetulnya dalam pandangan yang saya tulis tadi siang itu.
Bahwa ini seakan akan menjebak.
Menjebak presiden gitu loh.
Bahkan dalam beberapa waktu.
Pak Jokowi terjadi presiden.
Kalau didukung oleh pengembang.
Kita bisa memahami.
Surat dari Gubernur DKI.
Yang dikirimkan kepada presiden.
Meminta penjelasan soal keputusan Menteri Rizal Ramli ini.
Menurut Anda adalah sebuah upaya mengadu domba antara Menko dan Presiden?
Itu sangat politis sekali.
Apalagi kita melihat ini kan.
Mana pun tidak bisa nuansa politisasi.
untuk menghadapi dua ribu tujuh belas
Untuk melakukan warming up terhadap situasi DKI maupun nasional.
Ini tidak perlu terjadi sebetulnya.
Saya ingin lihat pendapat lain dari Pak Sumiarso.
pak sumi arso setuju dengan apa yang disampaikan
Pak Sumaryo, setuju dengan yang disampaikan tadi oleh Pak Muslim?
Saya terus terang.
Tidak setuju ya.
Berbeda pendapat dan berseberangan sekali.
Argumentasinya seperti apa?
Dengan pengalaman yang sudah-sudah.
Dulu kan kita pernah istilahnya.
Pada waktu tahun 1999, tahun 2000.
Pernah istilahnya mengeliminir TAP MPR.
Oleh TAP MPR juga.
Jadi dasar hukum daripada reklamasi ini kan.
Kita sudah tahu dan tadi juga sudah disampaikan oleh Pak Muslim.
itu adalah kepres yang diterbitkan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Otomatis ya harus Kepres yang menghentikannya.
Menko memberikan masukan.
Nah, presiden apakah mengeluarkannya keputusan itu dalam bentuk kepres.
Atau dengan peraturan lainnya.
Itu adalah wewenang presiden gitu.
Jadi apa pun alasannya.
Misalnya Menko Konpers yang diklaim juga oleh Menteri Dalam Negeri.
Yang saya kutip dari Detikcom.
Bahwa satu menteri saja bisa membatalkan.
Apalagi ini keputusan beberapa menteri.
Ada tiga menteri dicatatkan di situ.
Jadi dan kewenangan ini berdasarkan undang-undang.
Menurut Anda itu salah?
Saya justru ini akan menimbulkan kerancuan hukum.
Walaupun saya bukan orang hukum ya, dan saya
Tidak.
Berada di situ ya.
Argumentasi bahwa ini kerancuan hukum menurut Anda seperti apa?
Otomatis ya akan terjadi polemik polemik lanjutan.
Daripada apa yang telah diputuskan oleh Menko Maritim.
Nah, dengan kondisi yang demikian.
Otomatis kita bisa melihat bahwa kasus reklamasi.
Yang seharusnya merupakan penataan daripada Teluk Jakarta.
Itu nantinya akan lari lebih berat kepada masalah politiknya.
Anda sudah melihat itu?
Saya sudah melihat itu.
Saya ingin mengajak pada masyarakat.
Menurut Anda ketika Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama
Mengirimkan surat kepada presiden meminta kejelasan.
Tentang konvers Menko Rizal Ramli ini sebuah langkah yang tepat?
Ya, saya rasa itu merupakan langkah yang sangat tepat gitu.
Jadi beliau menanyakan langsung kepada presiden.
Kira-kira bagaimana situasinya dengan kondisi yang demikian gitu.
Bukan malah ini kemudian membebankan masalah sedikit sedikit kepada presiden.
Bahkan Menteri Rizal Ramli sendiri dalam kutipan yang kami.
saya rasa tidak itu
Karena ini sudah merupakan keputusan dari Menko Maritim ya.
Dan itu otomatis kan tidak mungkin seorang gubernur dengan menteri saling bantah membantah gitu.
Nah, menteri sebagai pembantu presiden otomatis kalau memang ada masalah.
Gubernur bisa menanyakannya langsung kepada presiden.
Menanyakan situasi demikian ya tidak salah dong.
Itu wewenang daripada gubernur atau.
bukan mengadu domba menurut anda
Bukan mengadu domba gitu.
Tetapi yang saya ingin ajak masyarakat untuk melihat permasalahan reklamasi ini.
Saya ingin mengajak satu gambaran yang lebih luas lagi.
Tadi saya sudah mengatakan bahwa reklamasi ini merupakan.
Terutama yang ada di Teluk Jakarta itu lebih berat ke masalah politik.
Tapi coba kita lihat keseluruhan daripada wilayah pantai utara Jawa.
Misalnya di Muara Gembong, di utara Indramayu, di utara Tegal, di utara Pekalongan.
Itu terjadi reklamasi secara alam.
Timbulnya tanah tanah tertimbul dari muara muara sungai akibat erosi.
Yang diakibatkan oleh kondisi daerah aliran sungai yang rusak.
Nah, sekarang tanah-tanah timbul itu dari sejak 10-20 tahun yang lalu itu sudah timbul itu.
Bisa langsung kekaitannya dengan reklamasi Teluk Jakarta yang sekarang diperdebatkan.
Nah, sekarang ini.
Nah, ini kan mau direklamasi.
Teluk Jakarta ini adalah merupakan teluk yang betul-betul wilayah yang.
Lingkungannya itu sudah rusak.
Kalau ditanyakan nelayan mana yang menangkap ikan di situ.
Hanya segelintir nelayan.
Anda pernah di Dewan Kelautan dan memang kondisi di Teluk Jakarta itu tidak ada ikan maksudnya?
Ikan sudah betul-betul tercemar.
Saya tahun 1987, saya mengolah ikan teri di situ untuk saya ekspor ke Jepang.
Tidak menunggu sampai 5 tahun atau 2 tahun, satu tahun kemudian ikan semua tidak ada lagi.
Karena pencemaran yang datang dari Jakarta.
Nah, dengan kondisi yang demikian otomatis bagaimana menata Teluk Jakarta ini?
Ya, kita lihat bahwa saya melihat bahwa reklamasi ini merupakan satu dasar.
Daripada penataan untuk wilayah Teluk Jakarta.
Sekaligus juga untuk memberikan kesadaran kepada pengambil kebijakan untuk menata wilayah hulunya.
Tapi bagaimana kemudian menjawab bahwa ternyata gugatan.
Nelayan atas reklamasi di Pulau G itu dimenangkan di PT UN.
Saya melihatnya hanya sekedar satu hiburan sesaat untuk para nelayan.
Kenapa menurut Anda itu hiburan semata?
Otomatis reklamasi akan tetap jalan.
Dan yang menangkap ikan, nelayan-nelayan yang menangkap ikan di situ tuh nelayan dari mana?
Saya ini mantan ketua umum Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia.
Saya tahu betul siapa-siapa yang menangkap ikan.
Siapa yang biasanya menangkap ikan?
Tidak ada. Oh, ada.
Ada memang yang perahunya pakai perahu-perahu ketinting.
Tetapi kalau perahu kapal-kapal yang ukurannya 30 gross tonnage, 10 gross tonnage, 15 gross tonnage, bahkan 60 gross tonnage yang bermuara di Muara Angke maupun Muara Baru.
Mereka tidak menangkap ikan di Teluk Jakarta.
Bukankah justru nelayan nelayan kecil itu yang perlu diperhatikan?
Sekarang begini, dulu di Marunda ada pembudidaya kerang hijau.
Kerang hijau merupakan makhluk sebagai indikator pencemaran yang luar biasa.
Karena segala macam logam berat itu ada di dalam tubuhnya.
Kalau saya suruh makan kerang hijau, saya harus tanya dulu kerang hijau ini dari mana asalnya.
Kalau dari Teluk Jakarta banyak ininya.
Ikan pun kalau dari Teluk Jakarta nggak mau gitu kita makan.
Nah, kerang hijau itu waktu itu kita pindahkan, kami pindahkan ke Banten.
Sehingga tidak ada lagi budidaya.
Nah sekarang ya kan, kalau kita tanya nelayan-nelayan yang menangkap ikan, itu adalah nelayan-nelayan yang menangkap ikan di luar dari Teluk Jakarta.
Dan kalau di Muara Angke Anda datang ke sana, ikan itu datang.
Yang ingin saya tanyakan, kalau begitu bagaimana penjelasannya kok bisa gugatan mereka ini menang di PT UN kalau dasar hukum atau dasar faktanya tidak sekuat seperti yang tadi ada.
Masalahnya gini, kita memang mengaku sebagai bangsa maritim.
Tetapi kita sendiri sama sekali tidak paham watak kriteria daripada sifat laut kita itu kayak apa.
Itu yang paling utama gitu.
Sehingga seolah olah kalau misalnya ada gugatan sedikit saja dari nelayan, hakim otomatis melihatnya kelompok masyarakat yang miskin, yang harus dibela atau segala macam.
Tetapi berdasarkan pengalaman yang saya alami sendiri selama beberapa tahun ya, lebih dari 20 tahun di bidang perikanan, saya juga nangkap ikan dulunya.
Itu apa namanya, di Teluk Jakarta, di Muara Angke ini banyak nelayan-nelayan ngandong.
Baik, kita tahan dulu sampai di situ.
Karena kalau bicara soal alasan atau argumentasi perlunya reklamasi atau tidak, kalau di konteks ini sebenarnya yang menjadi masalah hanya Pulau G.
Yang lain tuh diteruskan sebenarnya.
Nah, kalau yang jadi masalah Pulau G sebetulnya dengan penghentian itu, saya juga sebagai usahawan ya, itu satu apa namanya kiamat yang mengerikan.
Kenapa kiamat mengerikan? Kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Jika dilihat dari sisi surat yang disampaikan oleh Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama kepada Presiden Joko Widodo.
Adalah sebuah meminta upaya penjelasan.
Sumiaryo bukan sebagai upaya adu domba.
Justru ini adalah langkah yang tepat.
Meminta kejelasan karena yang bisa membatalkan.
Kepres adalah Kepres itu sendiri.
Ya, sebetulnya seperti yang saya
Katakan tadi bahwa sebetulnya.
Kan dari sisi.
Payung hukumnya ya.
Betul, yang membatalkan itu adalah Keppres ya kan.
Kan tidak, artinya.
Keputusan itu tidak.
Oleh Presiden Jokowi.
Udah, saya anulir keputusan.
Menko, kan gitu. Ya kan?
Tetapi dia juga akan minta pandangan pandangan.
Menko mengeluarkan keputusan.
Ya kan, itu kan melalui.
Tiga menteri kan gitu dia.
Dan menteri itu juga akan menteri.
Yang juga disertai para staf, para ahli, kan gitu dia.
Apa namanya, mendapat.
Masukan-masukan dari publik, ya kan?
Nah, jadi saya kira sebetulnya.
Pendapat, ini kan ada.
Ada tata aturan.
Di birokrasi, ya kan gitu.
Kalau ada tata aturan itu apakah menurut Anda
Tepat ketika misalnya.
Keputusan dari Menko yang seperti
Ini tuh di.
Dikonverskan begitu, disampaikan ke publik.
Secara langsung, sementara presiden sendiri menurut.
Johan Budi juga belum menerima surat tentang.
Ya sebetulnya ini kan.
Kewenangan Menko. Ya kalau nggak begitu.
Menko ngapain dipakai, kan itu masalahnya kan gitu loh.
Kesan yang dapat dibaca oleh surat itu.
Bahwa ah nggak ada apa-apanya Ridwan Kamil ini.
Apa sih kan itu masalahnya? Gue sama.
Gue yang ada Jokowi kok. Nah.
Itu tidak boleh terjadi dalam.
Dalam apa namanya.
Figur birokrasi kita gitu loh.
Coba bisa diulang maksudnya kesan kesan yang dibangun.
Anda seperti apa maksudnya tadi?
Ya, kesannya dibangun seakan-akan.
Ini mau kita bicara bahasa preman ya. Seperti
Ya, gue ini.
Backingnya presiden. Lu kan cuma Menko.
Kan itu kira-kira yang dibaca oleh teman-teman.
Di bawah ya para aktivis gitu loh.
Sehingga memandang bahwa ada upaya adu domba.
Seperti itu ya, apalagi sekarang ini kan.
Ada hangat-hangat mencuat isu.
Reshuffle dan lain sebagainya kan gitu, ya kan?
Jadi seakan-akan ini ada semacam.
Angel point mengadu domba supaya
Kerjanya nggak benar, udah dibuang.
Aja. Kan nggak boleh seperti itu kan. Gitu loh.
Ya kan? Itu yang dipandang oleh.
Teman-teman aktivis. Ya.
Terutama teman-teman saya di apa nama.
Jadi menurut Anda ini.
Sudah masuk ke ranah politis jadinya.
Oh, sangat sekali, sangat sekali.
Contoh saja kita kembali ke masalah.
Sumber waras saja kan itu masalahnya kan.
Gitu loh. Itu salah satu contoh.
Itu meskipun ini tidak.
Apa tapi dari sisi itu misalnya.
Bagaimana ributnya publik ya.
Bagaimana para pakar gitu loh.
Sampai DPR. Toh akhirnya sampai hari ini.
Kita lihat sendiri, publik sendiri tahu.
Bagaimana sumber waras seperti apa gitu loh, ya kan?
Soal indikasi bahwa.
Apa siapa sih?
Menko itu saya backingnya presiden.
Katakanlah Anda tadi menyatakan seperti itu.
Ya, jadi begini kan mestinya.
Mestinya ya sebagai.
Seorang gubernur, ya kan, yang
Pemerintahan ibu kota negara.
Dia juga harus menghormati gitu loh, ya kan?
Bahwa negeri ini masih.
Presiden itu juga dibantu oleh.
Menko Menko. Kan begitu kan?
Kemudian Menko itu mengkoordinasi menteri-menteri.
Kan mereka itu juga bukan manusia bodoh. Kan itu.
Jadi maksudnya gubernur.
DKI kalau memang.
Mempertanyakan tentang hal ini, bertanyanya.
Kepada Menko, bukan bertanya langsung kepada Presiden.
dia harus dia harus dia harus tanya sama menko
Ini bagaimana kok bisa begini kan gitu gitu.
Tidak ujuk-ujuk kemudian apa namanya.
Menyurati ke sana. Berarti dia nggak.
Nggak percaya Rizal Ramli dan menteri-menterinya, kan itu masalahnya gitu loh.
Dan Anda ya.
Dan menurut Anda bahwa memang ini adalah.
Soal reklamasi ini adalah kewenangannya.
Ada di Menko Maritim.
Menko Maritim kan mengkoordinir itu gitu kan.
Kalau semua-semua dikit-dikit ke presiden.
Ya benar juga kata Bang Rijal tadi kan.
Cengeng amat kan itu masalahnya gitu loh, ya kan.
Oke, pendapat Anda Pak Sumiari bagaimana?
Jadi begini, kan.
Harusnya ke Menko.
Kalau memang mempertanyakan, berdebat, berdiskusi di ruang tertutup.
Indonesia ini kan.
Sudah dibagi pemerintahan administrasi.
Presiden maksudnya begini.
Pusat, terus ada provinsi, kabupaten.
Terus presiden dibantu oleh.
Menteri-menteri termasuk Menko.
Di bidang sektor.
Nah, kalau gubernur, wali kota itu kan.
Di bidang pemerintahan daerah.
Nah, Menko ini kan mengatur mengenai masalah.
Atau mengkoordinir mengenai masalah kemaritiman.
Di mana tiap-tiap daerah.
Atau kabupaten atau provinsi yang memiliki laut.
Itu juga akan nantinya juga bisa berhubungan dengan Menko.
Mengenai masalah kemaritiman.
Nah, dalam kasus ini.
Menko sudah memutuskan untuk Pulau G itu di stop.
Otomatis kalau misalnya.
Seorang gubernur sudah mendapatkan pemberitahuan.
Seperti itu dan menanyakan kepada Menko.
Oleh Menko diadakan satu diskusi.
Untuk bisa mendengarkan pendapat-pendapat.
Yang ada di pemerintahan daerah itu.
Berdiskusi dulu dengan gubernur misalnya.
Dengan keputusan surat yang sudah dikeluarkan.
Harusnya kalau memang keputusan surat itu akan dikeluarkan.
Otomatis kan pemerintah daerah DKI harusnya diajak diskusi.
Untuk membahas mengenai masalah itu.
Ini loh, ada tiga pakar, ada tiga tim yang sudah memberikan pendapat.
Tapi kalau disebutkan sini ada beberapa menteri.
Apakah memang ini hanya kewenangan menterinya saja?
Saat itu kan sempat juga bersama dengan Gubernur DKI.
Kalau tidak salah ketika awal-awal muncul soal.
Reklamasi pro kontra reklamasi ini.
Tetapi kan debatnya itu kan pendapatnya dari masing masing pakar ini kan.
Dilihat dari masing masing sudut kepentingan dari sektor masing masing.
Lingkungan hanya melihat dari segi lingkungan saja.
Lingkungan melihat bahwa reklamasi ini akan menimbulkan kerusakan lingkungan.
Yang akan lebih parah lagi.
Nah, sekarang kita-kita ini yang di kelautan tuh bertanya gitu.
Teluk Jakarta ini memang dari dulu sudah parah lingkungannya.
Terus seperti apa parahnya lagi?
Yang saya tadi bicara ya sama nelayan-nelayan.
Mereka mengatakan bahwa yang penting misalnya kalau Pulau G itu jangan menutup alur jalannya kapal.
Itu saja yang mereka ingin.
Yang disampaikan, tapi mereka setuju.
Mereka pada prinsipnya oke, nggak jadi masalah gitu.
Karena apa? Karena yang menangkap ikan di situ tuh.
Siapa sih yang menangkap ikan di situ dengan kapal-kapal ketinting?
Hampir tidak ada lagi gitu.
Tapi ini ada pendapat yang lain juga dari.
KNTI kalau tidak salah.
Yang mengatakan bahwa siapa bilang tidak ada nelayan menangkap di sana begitu.
Ini berbeda lagi.
Saya tahu Muara itu nelayannya mungkin dari Kamal Muara.
Terus dari kapuk, ya kan.
Terus mungkin dari Marunda.
Terus dari arah Muara Gembong.
Tetapi nangkep ikannya itu bukan di situ.
Terus terang itu bukan di situ.
Saya kepingin ngajak mereka deh.
Yang kepingin apa supaya lihat di lapangan gitu.
Walhi pun juga menyatakan banyak sekali masih nelayan yang ada di sana.
Tapi kita coba agak berfokus kali ini dengan perbedaan pendapat.
Yang sampai berujung pada polemik antar pejabat elit di negara kita ini.
Saya ingin coba lihat dari aspek hukum tata negara.
Sudah bergabung bersama kami Akademisi Hukum Tata Negara.
Bayu Dwi Anggono melalui sambungan telepon. Selamat malam, Pak Bayu.
Selamat malam, Mas Indra.
Pak Bayu, ini menjadi soal reklamasi ini bukan lagi soal.
Masalah lingkungan hidup dan lain sebagainya fokus pembahasannya.
Tetapi menjadi seperti ke arah politis dan juga kewenangan antar lembaganya seperti apa ini?
Kalau kita lihat Menko mengatakan ini kewenangan dia bisa membatalkan.
Satu menteri saja bisa, apalagi ini ada beberapa menteri, ada 3 menteri begitu.
Tetapi kemudian gubernur DKI menyatakan bahwa ini keputusannya harus dibatalkan ya melalui keputusan presiden.
Bagaimana Anda melihat ini?
Saya pikir tidak akan jadi berkepanjangan seperti ini.
Andai kata para pejabat tata usaha negara, kenapa saya menyebut pejabat tata usaha negara?
Karena gubernur, menteri sekalipun adalah kalau sesuai undang-undang administrasi pemerintahan.
Adalah masuk sebagai pejabat tata usaha negara itu mengacu dan mau memahami putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Pada tanggal 31 Mei tahun 2016 kemarin di PTUN Jakarta yang memenangkan gugatan kelompok nelayan.
Karena di situ jelas sebenarnya meskipun pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam hal ini gubernur yang menerbitkan SK.
Tentang izin pelaksanaan reklamasi Pulau G itu mengajukan upaya hukum lanjutan.
Tapi dalam amar putusan itu jelas sebenarnya menunda pelaksanaan reklamasi G sampai ada putusan pengadilan yang berkekuatan hukum tetap.
Artinya sebenarnya jangan hanya dibaca putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta itu hanya membatalkan SK Gubernur tahun 2004.
Nomor 2238 itu. Tapi di dalamnya memerintahkan untuk menunda sampai ada putusan pengadilan kekuatan hukum tetap.
Jadi sebenarnya tanpa ada tindakan dari Menko Kemaritiman, Pak Rizal Ramli, sebenarnya harusnya segala tindakan pembangunan itu dihentikan.
Harus ditunda sementara sampai ada putusan yang sifat.

ini yang saya pikir gubernur dki jakarta juga belum memperhatikan
Gubernur DKI Jakarta juga belum memperhatikan.
Sehingga masih mengatakan bahwa kalau mau menghentikan kegiatan atau membatalkan reklamasi Pulau G.
maka harus diubah ke pres tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Mohon maaf, Kepres 95 itu kalau dilihat di Undang-Undang.
Itu adalah masuk sekarang ranah harus dibaca sebagai regeling.
Peraturan yang mengikat umum beda dengan izin yang sifatnya adalah basicing.
Jadi tidak ada sambungannya kalau mau menghentikan reklamasi, ubah dulu kepresnya.
Karena Kepres itu sifatnya hanya bukan untuk reklamasi Pulau.

Sebenarnya kan obyek yang kita bicarakan ini adalah SK gubernur yang memberikan izin.
Ini yang saya pikir harusnya juga gubernur mau juga melihat satu putusan pengadilan.
Jadi sebenarnya alasan yang digunakan oleh Gubernur DKI bahwa dasar hukumnya adalah Kepres 52 tahun 95 itu tidak tepat.
Ya, tidak tepat dalam kondisi sekarang.

pres sembilan puluh lima masih ada masih berlaku

Tapi harus dibaca dalam konteks sekarang sudah ada undang-undang tentang pengelolaan wilayah pesisir.
Undang-Undang tahun 2007 yang diubah dengan Undang-Undang Nomor 1 2014.
Yang di dalamnya jelas bahwa reklamasi itu ada namanya izin lokasi, izin pelaksanaan.
Yang di dalamnya juga ada wewenang Menteri Kelautan Perikanan di situ.
Artinya tidak lagi hanya bisa membaca ANSI hanya Kepres 96.
Harus dibaca juga dalam konteks kekinian.

saya pikir bahwa kami hanya mendasarkan ke pres sembilan puluh lima
95 nggak bisa seperti itu karena di ketentuan peralihan.
Ada undang-undang yang lain.
iya ada undang undang yang lain
Dan bahkan kalau kita mau baca tahun 2008, wilayah Jabodetabek Punjur ini kan kawasan strategis nasional.
Yang kalau kita baca di Undang-Undang Pengelolaan Wilayah Pesisir,
Dan juga di kemudian Perpres tentang reklamasi dan Peraturan Menteri Kelautan Perikanan.
Jelas yang namanya wilayah strategis nasional itu ada keterlibatan menteri.
Ada keterlibatan pemerintah pusat di sana.
Nggak bisa hanya Gubernur Ansi mengeluarkan izin itu.
Jadi begini, katakanlah ketika Menko Rizal mengatakan membatalkan reklamasi di.
Atau menghentikan ya, menghentikan reklamasi di Pulau G bersama dengan beberapa menteri lain.
Yang ikut dalam konvers pada 30 Juni itu adalah tepat atau salah?
Atau dia juga salah karena tidak melibatkan gubernur DKI?
Jadi sebenarnya justru kalau kita mau baca undang-undang wilayah pesisir.
Kemudian perpres tentang reklamasi.
Dan kemudian Permen KKP tentang reklamasi.
Sebenarnya wewenang menerbitkan izin itu justru ada di Menteri Kelautan Perikanan.
Sementara izin lingkungan ada di kemudian Menteri Lingkungan Hidup.
Jadi justru sebenarnya harus dipahami sikap Pak Rizal Ramli itu bukan dalam konteks Pak Rizal Ramli.
Yang membuat keputusan membatalkan.
Tapi kalau kepada aturan yang ada.
Adalah justru Menteri KKP melalui izin lokasi izin pelaksanaan itu.
Saat ini izin pelaksanaan Menteri Lingkungan Hidup melalui izin lingkungan.
Karena di Perpres tentang reklamasi, Perpres
Jelas izin pelaksanaan reklamasi bisa dibatalkan jika.
Satu, izin lingkungannya dicabut.
Izin lingkungannya kan berarti di Menteri Lingkungan Hidup.
Jadi ini sebenarnya bukan keputusan bersama.
Tapi tetap kembali pencabutan izin masing-masing sesuai dengan kewenangan masing-masing menteri. Tidak bisa.
Jadi kewenangan masing-masing menteri ya?
Bukan diskusi bersama, tetapi memang kewenangan masing-masing.
Akhirnya dalam sebuah koordinasi dilakukan oleh Menteri Rizal dalam konvers, begitu maksudnya?
Ya, artinya tindakan.
ini kan membatalkan itu tidak bisa dibatalkan
Bisa melalui hanya konfres, Mas Indra.
Tindakan pembatalan itu kan kalau kita mengacu pasal.
Undang Undang Administrasi Pemerintahan bisa dilakukan oleh pejabat yang bersangkutan.
Atasan pejabat atau melalui pengadilan.
Pengadilan sudah, tapi Gubernur DKI melakukan upaya hukum lanjutan.
Atau atasan pejabat siapa? Atasan pejabat bukan presiden.
Karena Presiden telah mendelegasikan kepada Menteri Kelautan Perikanan.
Dan Menteri Lingkungan Hidup dalam konteks izin lingkungan hidup.
Dan Menteri Kelautan Perikanan dalam izin pelaksanaan reklamasi.
Kuat mana undang-undang wilayah pesisir itu dengan Kepres 5.
Nanti akan kita ulas lebih lanjut, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Menko Kemaritiman Rizal Ramli menanggapi langkah Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Yang bersurat kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk mempertanyakan kejelasan status proyek reklamasi Pulau G.
Menurut Rizal, setiap menteri punya kewenangan yang dilindungi undang-undang.
Dan ini adalah beberapa tanggapan dari Menteri Rizal Ramli yang dikutip dari detik.com.
Salah satunya adalah gimana jawabnya, jangan cengenglah menjadi orang.
Itulah salah satu ungkapan Rizal Ramli merespon langkah Ahok yang kami kutip dari laman detik.com.
rizal juga menegaskan
Rizal juga menegaskan.
Pembatalan proyek reklamasi Pulau G tidak perlu lewat keputusan Presiden.
Karena setiap menteri punya kewenangan terkait wilayah kerja masing-masing.
Ini tadi yang dijelaskan oleh Pak Bayu Dwi Anggono ya.
Rizal bahkan menyatakan satu menteri saja bisa membatalkan, apalagi tiga menteri sekaligus.
Itu tadi yang saya juga tanyakan begitu ke Pak Sumiaryo.
Lebih lanjut, Rizal menambahkan.
Menteri Rizal Ramli menambahkan bahwa keputusan Presiden nomor 52 tahun 1995 sudah kadaluarsa.
Menurutnya jika sudah ada payung hukum.
Yang lebih baru.
Mengapa masih menggunakan yang lama?
Rizal juga menyindir Gubernur DKI yang dinilainya cengeng.
Karena mengadukan segala persoalan kepada presiden.
Ya, itu tadi beberapa tanggapan atau respon dari Menko Rizal Ramli. Sebelum
Sebelumnya kami berusaha mengundang untuk mengklarifikasi bagaimana dengan persoalan ini.
Tapi lebih memilih untuk memberikan jawaban.
untuk memberikan jawaban melalui detik com
anda setuju dengan apa yang disampaikan oleh menteri rizal
Bahwa ini juga sudah kadaluarsa.
Pak Bayu Dwi Anggono tadi menjelaskan panjang lebar.
Tidak hanya bisa dilihat dari konteks Kepres 52 tahun 95 saja.
Karena ada undang-undang tentang wilayah pesisir itu tadi.
Saya nggak bisa menjawab langsung ya mengenai masalah ini.
Karena saya juga harus mencari satu pendapat dari pakar yang lain juga.
Mengenai masalah kedudukan Kepres.
Kok bisa apa namanya tidak berlaku lagi setelah undang undang itu terbit gitu.
Disebut tadi Pak Bayu bukan menyatakan tidak berlaku, tapi tetap berlaku.
Cuma istilahnya tidak bisa diberlakukan dalam konteks kekiniannya yang sekarang ini gitu.
Berhubung sudah adanya undang-undang apa namanya pesisir, terus undang-undang lingkungan hidup yang baru gitu.
Nah, ini tentunya harus ada pendapat juga dari apa namanya ahli tata negara yang lain gitu.
Sebab kadang-kadang pakar itu bisa berbeda pendapat.
pandangannya persepsinya masing masing gitu ya
pandangannya bisa berbeda persepsinya masing masing
Contohnya tadi dikatakan bahwa di antara tiga tim yang memberikan masukan kepada Pak Menko Maritim itu juga berbeda-beda kan gitu situasinya.
Nah, untuk ini terus terang saya tidak bisa memberikan pendapat yang istilahnya konkret mengenai hal ini gitu.
Sebab saya harus lihat.
supaya jawabannya itu bisa lebih

Kalau soal putusan PT UN tadi.
Ditegaskan lagi oleh Pak Bayu Dwi Anggono bahwa memang harus, katakanlah memang ada upaya banding.
Tapi sebaiknya dihentikan dulu sesuai dengan putusan PT UN itu sampai ada kemudian baru kekuatan hukum yang berkuat.
Putusan hukum yang berkekuatan hukum tetap begitu atau inkrah begitu.
Ya, kalau saya sebagai seorang pengusaha sudah melakukan satu kegiatan ekonomi di satu wilayah.
Otomatis kegiatan yang saya lakukan ini ternyata secara hukum bermasalah.
Salah di kemudian hari.
Bermasalah bukan karena kegiatannya itu.
Tetapi ada beberapa.
Izin atau pro kontra lah.
Di dalam kegiatan tersebut.
Padahal kegiatan tersebut tadi.
Mas sudah mengatakan 18% sudah berjalan gitu.
Otomatis berapa uang yang sudah ditanamkan di situ.
Dan tiba-tiba dihentikan gitu.
Kalau memang nanti keputusan hukum yang sifatnya ingkrah itu.
Betul-betul menghentikan itu secara total.
Terus uang yang dikeluarkan untuk melakukan kegiatan awal.
Tanggung jawab siapa?
Siapa yang mengganti?
Jadi suatu saat misalnya ada pengusaha gitu.
Mau mengembangkan suatu wilayah.
Misalnya wilayah di Pulau Lombok atau di Pulau Sumbawa.
Dengan melakukan satu kegiatan yang sifatnya seperti reklamasi.
Atau merupakan satu kegiatan yang membuka lahan gitu.
Tiba-tiba dihentikan gitu.
Padahal dana sudah masuk gitu.
Jadi sekarang pun dengan jawaban.
Yang tadi disampaikan.
Saya juga berpikir gitu.
Jadi nggak salah kalau misalnya suatu saat.
Jangankan pengusaha asing aja ya.
Tetapi pengusaha di dalam negeri juga bisa.
Bukan kabur lagi.
Tetapi minta jaminan pemerintah.
maksudnya minta jaminan pemerintah sebenarnya
Minta jaminan pemerintah dalam bentuk.
Aman tidak saya investasi di situ begitu ya?
Kira-kira saya aman nggak investasi di sini? Gitu.
Ini dari sudut pandang usaha ya.
Karena saya juga bergerak di dalam kegiatan usaha gitu.
Makanya saya tadi mengatakan bahwa.
Dengan di stopnya kegiatan di Pulau G.
Itu merupakan satu kiamat juga.
Menurut Anda katakanlah misalnya nanti inkrahnya.
Misalnya inkrahnya akan seperti yang hasil PT UN nya.
Lalu kemudian juga ternyata.
Keputusan dari Menko Rizal.
Atas beberapa kewenangan dari menteri-menteri yang lain.
Sesuai dengan undang-undang yang mengatur wilayah pesisir itu.
Artinya kemudian berarti.
Dan berhenti di Pulau G itu.
Dan artinya bahwa Pemprov DKI harus mengganti.
Ya, kira-kira bagaimana kelanjutannya?
Itu kan nanti juga nanti akan diputuskan di pengadilan.
Misalnya kalau betul-betul keputusan ini sifatnya ini.
Konteks hari ini kan Agung Podomoro Land yang begini.
artinya apakah mungkin
Kita nggak usah lihat orangnya lah.
Masalah hukum yang dialami oleh Agung Podomoro Land.
Ataupun apa namanya yang satu lagi itu.
Itu kita tidak lihat dari masalah itu.
Tetapi kita lihat daripada konteks kegiatan ekonominya ini.
Jadi orang sudah melakukan satu kegiatan ekonomi.
Sudah melakukan investasi.
Nah, nanti kalau misalnya keputusan pengadilan itu mengatakan itu ingkrah.
Dan itu betul-betul di stop.
Siapa yang bertanggung jawab terhadap uang yang saya keluarkan?
Padahal uang itu adalah uang pinjaman bank.
Otomatis bank itu dimiliki oleh masyarakat juga.
Yang menaruh uang itu sebagai tabungan.
Siapa yang bertanggung jawab untuk itu?
Saya kembali ke Pak Muslim Arbi, masih bersama kami.
Baik, Pak Muslim, saya ingin bertanya ke Anda.
Ini terkait dengan tadi kita sempat singgung sedikit soal Agung Podomoro Land.
Lalu kemudian kalau tidak salah.
Wisesa satu lagi itu ya, salah satu perusahaannya.
Yang terlibat dalam reklamasi Pulau G.
Nah, Anda dalam pernyataan pers Anda begitu mengkaitkan ini bahwa.
Ada upaya untuk mempertahankan kepentingan pengembang.
Mengapa Anda sampai ke sana arahnya?
Ya, jadi sebetulnya statement saya itu kan didasari.
Pada statement Gubernur DKI Jakarta.
Statement yang mana?
Statement yang mengatakan.
Bahwa kalau Pak Jokowi itu kan jadi presiden karena didukung oleh pengembang.
Kan itu masalahnya kan.
Itu fakta ya, bukan asumsi Anda ya?
Sudah beredar berita itu kan sudah menjadi konsumsi publik kan, ya kan.
Bahkan dia mengeluarkan Agung Podomoro Agung itu sudah mengeluarkan 2 triliun.
Kan itu masalahnya kan. Ya kan.
Artinya begini, bahwa saya melihat ini apa?
Kok semangat sekali ya.
Gubernur DKI ini membela kepentingan.
Grup Podomoro. Nah, bahkan sampai kemudian disebut Gubernur Podomoro dan lain sebagainya.
Nah, jadi saya melihat bahwa ini seolah olah begini ya.
Ini secara psikologis saja.
Bahwa ada sesuatu hal, ada beban berat, ya kan?
Yang sedang diemban oleh Gubernur DKI dalam persoalan terkait dengan Podomoro ini.
Sehingga dia betul ngotot gitu loh.
Bahkan ada temannya mengatakan bahwa.
Wah, ini kalau sampai kemudian.
Apa nama Ahok itu macam-macam bisa disembelih sama Podomoro.
Nah, itu ada temannya mengatakan seperti itu kan.
Nah, jadi bahwa ini ada beban berat, ya kan.
Ketika Gubernur DKI ya kan mengeluarkan izin terhadap Podomoro dan pulau-pulau lainnya, ya kan.
Nah, sehingga ini dia harus mengamankan kepentingan ini.
Makanya dari sisi itulah saya melihat.
Ketika sudah ada pembatalan, ya, penghentian yang dilakukan oleh Menko Rizal Ramli.
Dan menteri.
Tiga menteri, ya kan?
Itu kemudian masih ada.
Bahwa dia Gubernur DKI Jakarta masih menggunakan Kepres 5295 tadi itu.
Sehingga itu mendasari dia untuk menyurati minta pendapat kepada presiden.
Padahal kalau kita melihat dari sisi kewenangan kan sudah jelas itu.
Mas, gitu loh.
Tapi saya ingin coba lihat dari perspektif yang lainnya begitu ya.
Karena kan Anda sebagai aktivis juga harus melihat perspektif.
Untuk kepentingan bangsa ini.
Tadi Pak Sumiarjo tadi melihat bahwa dari perspektif seperti ini.
Kalau misalnya ini posisi pengusaha.
Bagaimana misalnya ketika pengusaha yang menanamkan sebuah investasi begitu di suatu tempat.
Taruhlah sekarang kita bicara soal Pulau G.
Ini bisa akan menjadi contoh atau gambaran bagi pengusaha lain melihat ketika sudah menanamkan investasi.
Tapi ternyata bukan karena kegiatan ini yang bermasalah.
Artinya kan sebenarnya permasalahan dari gubernur DKI.
Dan juga dengan beberapa pejabat yang lain sebenarnya.
Tapi yang menjadi kebingungan adalah sisi pengusahanya sendiri.
Katakanlah kemudian ini dihentikan.
Lalu dana yang sudah keluar ini akan diganti siapa begitu?
Akan memunculkan ketidakpercayaan para pengusaha yang ingin berinvestasi di Indonesia.
Dan ini yang merupakan hal yang sangat penting.
Selalu ditanamkan oleh Presiden Joko Widodo tentang roda perekonomian di Indonesia ini.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, jadi sebetulnya kan begini, perspektif pengusaha itu ya.
Seperti itu memang apa jalan pikiran apa nama dunia usaha, ya kan.
Tetapi kita juga harus tahu bahwa kita juga kan.
Negeri ini kan terkait hukum, aturan, kan perizinan itu.
Nah, jadi sebetulnya kan studi amdalnya dulu seperti apa, kan gitu dia kan.
Ini kan tidak.
Kita ambil contoh misalnya izin keluar dulu baru kemudian raperda.
Yang bermasalah itu kemudian ditangkap apa namanya.
Tertangkaplah karena ada kasus suap Presidir Podomoro Arisman Wijaya itu kan.
Dengan apa nama ketua Komisi C DPRD DKI misalnya kan.
Sanusi misalnya seperti itu.
Nah, jadi ini kan juga bahwa satu sisi ya kan.
Teman-teman ya dunia usaha juga melihat bahwa kita ini juga jangan semata-mata.
Berpikir perspektif ekonomi.
Ya, betul. Ekonomi penting.
Siapa mengganti uang itu?
Makanya sebelum melangkah kan kita harus melakukan suatu perencanaan yang matang kan.
Itu masalahnya kan gitu loh. Itu.
Yang paling utama, sehingga betul-betul bahwa jangan semata-mata karena kita ini membela modal.
Kepentingan dunia usaha, kita nabrak sana sini, ya rusak negeri ini kalau begitu caranya, Mas.
Artinya ini kemudian bolanya akan sangat berat atau bebannya akan sangat berat di Presiden.
Ketika Gubernur Ahok sudah menyurati presiden begitu menurut Anda?
Makanya saya lihat itu bahkan childish. Sangat kekanak-kanakan sekali kalau begitu caranya.
Baik, saya ke Pak Bayu Dwi Anggono.
Pak Bayu, jadi.
Halo Pak Bayu, masih bersama kami?
Ya, Mas Indra masih bersama.
Pak Bayu, jadi sebenarnya begini Pak Bayu, saya masyarakat awam gitu.
Melihat, jadi kalau gubernur menggunakan dasar hukumnya adalah Kepres.
Kemudian satu sisi Anda tadi bilang ada undang-undang tentang wilayah pesisir yang memberikan kewenangan juga.
Tentang reklamasi ini kepada Menteri KKP dan juga untuk lingkungan hidupnya ada di Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Lebih kuat mana sih sebenarnya? Secara sederhana itu aja, Pak. Lebih kuat mana sebenarnya?
Dalam konteks ilmu perundang undangan lebih kuat asas hierarki itu ketika saling bertentangan.
Maka baru diputuskan mana yang lebih kuat.
Ini kan konteksnya tidak saling bertentangan dalam arti Kepres tahun 95 itu.
Pada waktu dikeluarkan itu kan belum ada peraturan undang-undangan yang secara komprehensif mengatur tentang reklamasi wilayah pesisir.
Karena Undang-Undang Wilayah Pesisir itu kan 2007, kemudian baru dilanjutkan perubahan 2014.
Dan ada Perpres Reklamasi 2012, kemudian ada Permen 2013 dan diperbaiki 2014.
Artinya sebenarnya bukan dalam konteks harus dihadap-hadapkan.
Tapi Kepres 95 ini artinya karena ada aturan-aturan baru dan aturan yang lebih tinggi di dalam ketentuan peralihannya mengatakan.
Segala ketentuan peraturan undang-undangan, Kepres ini meskipun namanya keputusan,
tapi tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima itu isinya adalah regeling perundang undangan
Maka segala peraturan undang-undangan yang telah ada wajib menyesuaikan kepada yang telah baru.
Oh, undang-undang yang baru.
Karena sifatnya Dan perpresnya gitu kan.
menyampaikan dalam konteks
Bawahi ya, secara bahasa sederhananya ya.
Jadi Kepres ini sifatnya bukan lagi sebuah keputusan presiden, tapi sebenarnya sifatnya seperti undang-undang.
maka peraturan perundang undangan
Dalam bahasa sekarang kita sebut sebagai peraturan presiden kalau bahasa sekarang.
Oke, peraturan perundangan. Jadi ketika ada yang lebih baru maka harus menyesuaikan kepada yang baru.
Tadi Anda sebut tidak bertentangan, tidak boleh dipertentangkan karena lebih kuat mana, karena memang sifatnya tidak bertentangan.
Tapi masalahnya yang sekarang terjadi ini digunakan secara bertentangan begitu Pak Bayu.
Ya itu tadi, karena masing-masing pihak yang saya sebut pejabat tata usaha negara, menteri, kemudian gubernur.
Itu berpegangan, saling berpegangan pada aturan masing-masing.
Misalkan Gubernur DKI mengatakan bahwa kami ini berpegangan pada Kepres 95.
Sementara yang lain mengatakan kami berpegangan pada undang undang wilayah pesisir dan segala aturan turunannya.
Harusnya kalau mau membaca ini dalam konteks kepentingan, tadi saya katakan kepentingan pengusaha harus dilindungi.
Kepentingan masyarakat harus dilindungi.
Maka putusan Pengadilan Tata Usaha Negara tanggal 31 Mei kemarin itu sebenarnya adalah jalan tengah.
Kenapa jalan tengah? Karena saya sebut gini, Mas.
Penundaan itu yang dimaksudkan justru untuk mencegah agar kalau pengusaha tetap diizinkan membangun.
Ternyata putusan akhirnya nanti justru dibatalkan, kan ruginya lebih banyak.
Jadi dalam konteks tadi melindungi.
Sementara bagi rakyat ini diberikan satu penundaan ini dalam rangka agar juga rakyat tidak dirugikan.
Dengan jalannya reklamasi yang dalam pertimbangan hakim dianggap tidak memenuhi unsur-unsur tadi izin lingkungan.
dalam arti yang tidak dianggap
Disyaratkan dalam Undang-Undang Pengelolaan Lingkungan Hidup.
Artinya menurut saya justru PT UN itu kan dasar filosofis lahirnya Badan Tata Usaha Negara itu kan.
Memberikan pelindungan hukum kepada semua warga negara.
Ya pengusaha, ya masyarakat. Justru menunda ini dalam arti pengusaha biar tidak terus membangun.
Sampai kemudian ternyata sudah selesai malah keluar biaya banyak.
Kemudian ternyata putusan ingkrahnya tetap membatalkan.
Dengan ditunda ini minimal kerugiannya tidak akan terus berlangsung.
Justru juga mencegah kerugian lebih banyak dari pengusaha maksudnya ya?
Pengusaha maupun juga mencegah kerugian masyarakat yang menggugat surat keputusan gubernur.
Tentang reklamasi Pulau G ini. Jadi mari kita menurut saya kembalikan kepada prosedur dalam menyelesaikan.
Persoalan di Republik ini adalah kalau memang terkait dengan KTUN.
Keputusan gubernur kan KTUN tadi, ya sudah ada pengadilan yang memeriksa.
Sudah memberikan putusan ya mari kita hormati. Kira kira kan gitu, Mas Indra.
Oke, tapi kita lihat sekarang faktanya sekarang sebelum kita akhiri.
Sekarang ketika Menko juga masih berkukuh dengan apa yang sudah disampaikan dalam konversi 30 Juni.
Dan ini harus dihentikan reklamasinya.
Sementara kemudian reaksi yang juga cukup keras disampaikan oleh Gubernur DKI bahkan langsung menyurati Presiden.
Nah, langkah menyurati ini menurut Anda sebuah langkah yang tepat atau bagaimana?
Jadi menurut saya kita kembalikan saja lah. Mereka ini kan berdua pejabat administrasi pemerintahan.
Undang-Undang 30 2014 jelas.
Pejabat instansi pemerintahan dalam melaksanakan kewenangannya itu berdasarkan dua hal.
Satu, ketentuan peraturan undang-undangan. Dua, asas umum pemerintahan yang baik.
Nah ini kan terkait dengan AUPB, apakah tindakan menegasikan putusan pengadilan yang jelas-jelas memerintahkan menunda.
Artinya kan gini, baik Menko, baik gubernur, seharusnya tidak perlu lagi berpolemik seperti ini.
Kasian ini masyarakat kemudian harus melihat ini kok satu pemerintahan kok beda.
Jadi menurut Anda harusnya bagaimana? Kembali ke yang dua tadi itu ya.

Upaya hukum untuk upaya lanjutan banding maupun nanti kasasi.
Sementara kepada Menko, toh juga sudah ada keputusan penundaan.
Jadi artinya gubernur harus, jadi gini Mas Indra, membaca putusan pengadilan tidak boleh dipilih mana yang menguntungkan.
Artinya saya boleh banding, saya banding, tapi putusan penundaan yang itu wajib diikuti saya kesampingkan.
Nggak boleh seperti itu dong. Harusnya penundaan diikuti, tetap upaya hukum lanjutan dilakukan.
sehingga pengusaha dapat kepastian juga sambil melakukan penundaan
Sambil nunggu proses hukum, Menko juga tidak perlu kemudian menyatakan ini saya batalkan.
Toh nanti pada akhirnya kenapa tidak kita tunggu putusan pengadilan?
Saja, toh tetap ditunda kan sementara ini.
Semuanya menenangkan diri sambil menunggu lanjutan dari proses pengadilan begitu ya.
Sambil dengan syarat Harus dilaksanakan kan gitu. Lalu bagaimana dengan presiden? Penundaan harus dilaksanakan.
Lalu bagaimana dengan presiden yang menerima, katakanlah menerima surat dari Gubernur DKI ini?
Saya pikir Tidak perlu merespon atau bagaimana? Siapa pun boleh bersurat kepada presiden.
Jangankan gubernur, rakyat pun sering bersurat pada presiden.
Tinggal presiden melihat apakah surat ini wajib dijawab atau tidak.
Saya pikir bisa dijawab dengan mengatakan kembalikan pada putusan pengadilan.
Ingat, presiden juga adalah pejabat administrasi pemerintahan yang terikat pada ketentuan undang-undangan.
Putusan pengadilan itu adalah sama dengan kekuatan undang-undang, Mas Indra.
Oke, baik, kita lihat kelanjutannya seperti apa. Apakah memang sesuai dengan saran untuk mengikuti di proses pengadilan atau tetap akan berpolitik seperti
Kita akan lanjutkan di episode selanjutnya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami Bapak-Bapak narasumber, Pak Sumiaryo Sumiskun, mantan anggota Dewan Kelautan Indonesia.
Terima kasih, selamat malam.
Juga saya ucapkan terima kasih kepada Pak Bayu Dwi Anggono yang bergabung melalui sambungan telepon serta Pak Muslim Arbi yang juga bergabung melalui sambungan telepon malam hari ini.